Yaudah, titip bedak ya, Ki.
Tiga kali deh.
20 kali kalau kamu masih di sini.
Udah panas.
Itu juga gampang.
Ih, 10 kali kek.
Apa gimana ceritanya?
Kamu ini ingin belajar silat atau tidak?
Iya pengen ke.
Tapi gak 10 kali juga.
Kali sadis banget sama Alina.
Alina kan jarang olahraga, pegel.
Satu hal yang kakek ingin tanya sama kamu.
Kenapa kamu ingin belajar silat?
Kayak sumpah sekarang tuh banyak banget orang-orang jahat.
Harimau jadi-jadian gak jelas lah.
Alina tuh pengen belajar silat.
Alina tuh pengen bisa jaga diri Alina sendiri, kakek.
Kalau nanti kamu sudah pintar silat.
Selain kamu bisa melindungi diri sendiri.
Dan kamu bisa melindungi Sekar.
Ngapain juga ngelindungin itu orang rese.
Apa kamu ada masalah dengan Sekar?
Ya, ada masalah banget kayak.
Bukan ada masalah lagi.
Karena Sekar itu lawan satu-satunya Alina di kampus.
ini enggak enggak enggak
Ya sudah, abaikan masalah sekarang.
Dua kali deh, Kek. 10.
Ya udah, titip bedak ya, Ki.
Kali kalau kamu masih di sini.
Kamu tidak bisa lebih cepat lagi larinya, Alina.
Aduh, nggak bisa.
Gak bisa, kayak itu udah paling cepet barusan.
Itu udah berapa putaran sih tadi Alina kek?
Belum satu putaran.
Belum satu putaran.
Alina udah jauh banget, Ki. Alina capek.
Kamu jangan jadi anak yang manja.
Mau belajar silat atau tidak?
Tapi kan capek, panas.
Bukannya Alina takut dengan harimau.
Sepertinya dia perlu shock terapi.
Udah ya, Kek, capek ya. Alina mau duduk ya di situ ya.
Kamu ini mau belajar silat atau tidak?
Ya tapi capek, gimana dong?
Kalau kamu ingin belajar silat, ayo teruskan larinya.
Tidak melesat dugaanku.
Lari cepat Limbubu mengalir ke darah Alina.
Tapi ke mana dia perginya?
Ke mana dia perginya?
lo.
Hah?
Kamu takut dengan suara harimau?
kamu takut dengan suara harimau
kamu takut dengan suara harimau
Hah?
Apa kamu jatuh dan ada yang terluka?
Lalu kenapa kamu menangis?
Kuku Alina patah.
Dasar anak manja.
Kenapa sih Bang kok ngagetin kayak gitu sih?
Ini ada Kay nih.
syukurlah kalau gitu
Ibu gimana di sana?
Masih lama ya di Malaysianya?
Ya ibu juga pengennya cepet-cepet pulang tau, Kay.
Apalagi setelah Risa cerita semalam kalau.
Ibu kok lebih percaya sama Risa sih?
Ya iya, Risa bilang ada hantu di rumah kan.
Eh, malah Risa yang takut.
Ya udah deh, pokoknya kamu baik-baik aja ya.
Udah, Ibu tenang aja ya.
Pokoknya Kay bakal bikin ibu sama ayah tenang, gak khawatir lagi.
Pokoknya kejadian di malam itu, Risa aja yang ngigo.
Yaudah nih, lanjutin dulu sama ayah kamu.
Bang, aku mandi dulu ya.
Sekarang ayah mau siap-siap dulu.
Kamu hati-hati ya di rumah.
Oke, dah ya.
Coba lebih cepat.

Aku
Ada.
Apa dengan mobil kita, Tuan? Hebat sekali orang. Keren, keren.
Saya punya rencana. Sepertinya kita bisa bekerja sama.
Saya tahu tempat yang nyaman untuk kita bicara.
Serangan yang saya kirim barusan.
Tepat mengenai kakinya.
Dan sekarang dia kakinya sudah pasti pincang.
Sebaiknya aku menghindar.
Pak Kasbul kenapa? Kok kaki
Semalam saya kepleset di kamar mandi.
Oh, keseleo, Pak.
Malah saya belum bawa ke tukang urut.
Maaf Sekar, saya harus pergi.
Soalnya saya ditunggu rektor di ruangannya.